Aksi 16 Januari menjadi aksi pertama massa FPI di awal tahun 2000.
Aksi hari ini seperti melanjutkan sejumlah aksi dan mobilisasi massa pendukung FPI di penghujung tahun 2016.
Tiga aksi sebelumnya dipicu kasus dugaan penodaan agama oleh Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama.
Mobilisasi massa FPI pertama yang diberi label Aksi Bela Islam pertama digelar 14 Oktober 2016.
Masa menuntut penyelidikan atas dugaan penodaan agama oleh Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama.
Saat kunjungan kerja ke Pulau Seribu 27 September 2000.
Masa di bawah komando Rizik Sihab saat itu juga mengancam akan menggelar demo dengan masa lebih besar.
Ancaman demo lebih besar dibuktikan pada aksi Bela Islam kedua yang juga dikenal sebagai aksi 4.
Ribuan pengunjuk rasa memadati jalur Istiqlal hingga Istana Negara.
Aksi juga digelar.
Serempak di sejumlah kota besar di Indonesia.
Meski perwakilan pendemo sudah diterima Menko Polhukam hingga Wakil Presiden,
Sejumlah masa berkeras bertahan hingga batas waktu unjuk rasa.
Kericuhan pun tak terhindarkan, seorang pengunjuk rasa meninggal dunia karena tak kuat menghirup gas air mata.
Meski diklaim tak terkait aksi 411, sejumlah pihak bersama TNI dan Polri.
Kemudian menggelar Parade Bhinneka Tunggal Ika pada 19 November 2016 di sejumlah kota.
Tak puas dengan penyelidikan kasus dugaan penodaan agama oleh Ahok,
2 Desember 2016, masa menggelar aksi bela Islam ketiga.
Dilabel dengan aksi super damai, masa menggelar sholat Jumat dan doa di kawasan Monas hingga Bundaran Hotel Indonesia.
Presiden Joko Widodo dan Wapres Yusuf Kala hadir dalam sholat Jumat.
Namun aksi berbuntut dengan penangkapan sejumlah tokoh yang dituding berencana menunggangi aksi untuk tujuan makar.
Terakhir aksi hari ini yang diberi label aksi 16.
Masa FPI menggelar long march dari Masjid Al-Azhar hingga Mabes Polri.
Masa menuntut pencopotan Kapolda Jawa Barat Irjen Polisi Anton Charliyan.
Aksi merupakan buntut ricuh massa FPI dan LSM GMBI yang dibina oleh Kapolda Jawa Barat.